Hasil rapat pleno terbuka rekapitulasi DPT Nasional Pemilu 2024 mencatat daftar pemilih tetap akan didominasi oleh anak muda.
Dari 204.800.000 jiwa yang masuk DPT Pemilu 2024, 52% di antaranya pemilih muda.
Hal itu membuat partai dan elit politik rutin melakukan pendekatan terhadap pemilih muda seperti influencer.
Aktivis sosial, aktivis lingkungan, dan aktivis kesetaraan gender yang memiliki massa untuk menggiring opini publik.
Historical bloc, sebuah kebersamaan, sebuah kesatuan pandang bahwa kita sesungguhnya bukan hanya menginginkan si X, si Y, si Z menjadi calon presiden misalnya, tapi mereka ingin isunya apa? Isunya cukup aspiratif atau cukup konsisten nggak untuk mendukung pengembangan anak muda?
Jadi bukan semata-mata mendukung figur gitu, suka atau tidak suka mungkin kan.
Sosiolog Universitas Nasional Sigit Rohadi mengatakan pengaruh media sosial untuk kepentingan politik sangat kuat.
Menurutnya, medsos sudah berhasil mempengaruhi generasi muda di berbagai negara seperti revolusi musim semi Tunisia,
Revolusi politik demokrasi di negara Timur Tengah dan pemilihan Presiden Korea Selatan.
Anak-anak muda itu punya ciri khas.
Pertama, mereka ini idealis.
Dengan idealisme, tentu mereka tidak ingin mengekor.
Mereka ingin menjadi pelopor.
Mereka tidak ingin didikte oleh generasi-generasi sebelumnya. Gitu.
Sigit menyebut beberapa partai politik misalnya membuat organisasi sayap anak muda.
Untuk merambah suara anak muda dan menempatkan tokoh anak muda.
Karena itu, CNN Indonesia menghadirkan Nation Fest untuk mendekatkan anak muda pada isu politik terbaru seputar pemilu 2024.
Nation Fest merupakan event yang menjadi wadah edukasi dan berkumpulnya generasi muda.
Untuk mengekspresikan dan menyuarakan opini serta gagasan bagi Indonesia.
Nation Fest bertempat di Balai Serbaguna Purnomo Prawiro Universitas Indonesia.
Dan berlangsung pada Rabu